Presiden Joko Widodo menerjunkan aparat Badan Intelijen Negara.
Untuk melakukan program vaksinasi COVID-19 dari rumah ke rumah.
Program ini berlangsung di 14 provinsi, termasuk wilayah Tanjung Pinang, Kepulauan Riau.
Selain vaksinasi door to door di Tanjung Pinang,
BIN juga menggelar vaksinasi anak usia sekolah di SMP dan SMA negeri setempat.
Koordinator Wilayah BIN Daerah Kepri, Letkol INF Yoyon Subiono menyebut,
Target dari pelaksana vaksinasi di sejumlah lokasi Tanjung Pinang adalah sebanyak 5.000 vaksin Sinovac.
Presiden Joko Widodo meminta aparat BIN untuk membantu program vaksinasi secara door to door.
Di 14 provinsi yang menjadi epicentrum COVID-19.